Ratusan desa di Jawa Tengah terancam kekurangan air bersih.
Akibat dampak kekeringan panjang.
Data terbaru dari BPBD Jateng,
Lima desa yang sudah mendapatkan bantuan air bersih.
Tersebar di 12 kota kabupaten.
Yakni Semarang, Cilacap, Tegal, Brebes, Pemalang, Rembang, Demak,
Kabupaten Semarang, Sragen, Klaten, Grobogan, dan Wonogiri.
Sementara ratusan desa lainnya belum meminta dropping air bersih.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Rabu siang meminta semua pihak siaga menghadapi musim kering panjang.
Yang diprediksi berlangsung 7 bulan lebih.
Akibat dampak fenomena El Nino.
Ganjar menyatakan pihaknya bersama BPBD dan BMKG.
Sudah memetakan daerah rawan dampak musim kering tahun ini.
Selain kelangkaan air,
Warga diminta juga mengantisipasi ancaman gagal panen.
Penyakit, dan kebakaran lahan.
Menjaga produksi pertanian pangan.
Dan kita mendorong rumah tangga-rumah tangga.
Juga untuk menanam sendiri.
Terus kemudian perikanan, peternakan, perkebunan kita siapkan.
Lalu air bersih.
Karena air bersih ini kalau kurang besok potensinya penyakit.
Penyakit demam berdarah dan sebagainya.
Di Kota Semarang, 11 wilayah terancam krisis air.
Salah satunya Kelurahan Rowosari.
Sebagian warga mulai mencuci dan mandi di sungai.
Akibat debit sumur menyusut dan sumber air mengering.
Warga berharap pemerintah memberi solusi permanen.
Karena kekeringan berlangsung tiap musim kemarau.
Tahunan Mas, dari belum lahir sampai udah tua gini.
Nggak pernah, wes udah terkendala.
Nggak punya air ya gini, mandi di sungai.
Ada bantuan, terutama bantuan air yang netap.
Nganu Mas, enggak bantuan tangki, tangki kan kalau ada, kalau enggak kan enggak.
Menurut Ganjar Pranowo,
Puncak musim kering diperkirakan terjadi pada bulan Juli dan Agustus.